Guru, aku telah menemukan Ratu Junti, murid kesayangan.
Ini bukan Bunda.
Itu adalah murid dari Anjali.
Ah, kesaktianmu cukup luar biasa.
Tapi Siliwangi, aku ingatkan sama kamu, belum cukup untuk bisa menandingi aku.
Ilmu kanuragan bukan untuk dipamerkan, tapi untuk melindungi diri dan membela kebenaran.
Apa maneh? Buktikan, Siliwangi.
Apakah kau mendengar tantangan Siliwangi pada Resi Kuncung Hitam untuk menukar tawanan di Bukit Cangkup?
Iya, aku sudah dengar.
Kasihan dia, begitu mudah dia dibohongi.
Anak-anaknya di sini dan di Siliwangi kini semua terjebak oleh Resi Kunjung Hitam.
Sepertinya ada yang aneh dengan pintu penjara ini.
Kenapa tidak terjadi sesuatu?
Jika dugaanku benar, pintu ini tidak dilapisi mantra tenaga dalam.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Ini sangat kebetulan sekali.
Ternyata dugaanku benar.
Pergi ke mana?
Bagaimana kau bisa bebas, Rai?
Menjelaskannya saat ini. Aku harus segera membebaskanmu. Bismillahirrahmanirrahim.
Astagfirullahaladzim. Ternyata benar. Kebetulan tidak bisa datang untuk kedua kalinya. Baiklah, Rai.
Lebih baik sekarang kita gabungkan kekuatan kita untuk menembus mantra penjara ini. Baik, Raka.
Alhamdulillahirabbil Alhamdulillahirabbil Alhamdulillahirabbil. Raka, saat ini Ayahanda Prabu akan dijebak oleh kuncung hitam.
Ayahanda akan dibawa ke Bukit Cangkuk. Kita harus segera ke sana untuk mencegahnya.
Astagfirullahaladzim. Mari, Rai. Tapi Rai, di manakah penjara Ibunda Ambedkasi? Aku
Tidak tahu di mana.
Ibunda Bekasi di penjara.
Kita tidak memiliki banyak waktu untuk mencarinya.
Aku yakin Ibunda Bekasi bisa menjaga dirinya dengan baik.
Kita harus segera menolong Ayahanda.
Dan semoga saja perkataanmu itu benar.
Kusangka kau sekejam itu, Anjali.
Setelah kau hianati cintaku.
Kini kau berniat untuk membunuhku.
Rupanya dia telah bebas dari ikatan.
Aku
Aku
Aku
Prasini.
Biar kami.
Yang menghadapinya.
Aku
Aku.
Aku
Guru, aku telah menemukan Ratu Junti.
Ini bukan Bunda.
Itu adalah murid dari Anjali.
Ibundamu masih hidup.
Aku harus segera ke sana.
Di mana arahnya?
Berjalan terus ke sana.
Kau akan menemukan Pondok Anjali.
Maafkan aku karena tak bisa mengantar.
Aku.
Aku harus mengurus dua jenazah ini.
Itu sudah membantuku.
Aku pun mau meminta maaf.
Karena hampir mengambil bola matamu.
Aku pun sama.
Aku minta maaf kepadamu.
Mudah-mudahan setelah ini kau tidak memiliki dendam lagi padanya.
Aku yang seharusnya meminta maaf.
Karena selama ini sudah salah menduga.
Dulu Rangga Soka adalah sahabat karibku.
Namun setelah dia menghancurkan mata Anjali.
Kami berdua jadi bermusuhan.
Itu bisa menyempurnakan taubatnya.
Kalau begitu, sekarang aku harus pergi.
Moal kuat Siliwangi.
Aing jatuh Siliwangi.
Kudu eleh.
Kamu tidak akan mampu menandingi aku.
Jung jung jung.
Kutu hitam. Wah, kuat.
Sebentar lagi kuhabisi dengan tangan ini. Hei alam semesta, dulur aing kumpul, Siliwangi ku aing paehan.
Aku